Masih dari Konferensi Perkotaan PBB. Hari terakhir konferensi, sejumlah konsep telah dihasilkan.
Dengan harapan menjadi deklarasi pada pertemuan puncak di Ekuador Oktober mendatang.
Lantas, bagaimanakah harapan warga dan juga para delegasi pada konferensi kali ini?
Deklarasi Habitat II yang ditandatangani di Istanbul pada tahun 1996 bisa dibilang sebagai sebuah kegagalan.
Mengapa disebut sebagai sebuah kegagalan?
Karena deklarasi ini tidak melibatkan masyarakat sipil dalam diskusi mengenai pembangunan tata kota yang baik.
Serta gagal membentuk sebuah cetak biru yang dapat diimplementasikan di tingkat akar rumput di daerah perkotaan.
Di pertemuan Preparatory Committee Meeting ketiga yang dilaksanakan di Surabaya kali ini, ada hal yang berbeda.
Masyarakat sipil dan akademisi diundang dengan harapan mereka akan dapat membantu memberikan narasi.
Dan solusi yang baru untuk menciptakan suatu cetak biru yang lebih dapat diaplikasikan.
Hal ini nampak dari banyaknya lembaga swadaya masyarakat baik lokal maupun internasional.
Yang hadir membawakan tawaran solusi baru yang dapat diterapkan tidak hanya di Indonesia,
Namun di kawasan lain di dunia yang terkena imbas arus urbanisasi.
Namun, seberapa optimiskah peserta konferensi terhadap pencapaian yang diharapkan akan dituangkan?
Dalam Deklarasi Habitat 3 yang akan ditandatangani di Quito, Ekuador bulan Oktober mendatang?
Kalau pendapat saya sendiri, harapannya dengan event yang sebesar ini dan melibatkan ribuan pengunjung.
Melibatkan ratusan negara yang berkecimpung, jangan sampai hanya ada hitam di atas putih tentunya.
Benar-benar dapat diimplementasikan dan negara juga setuju.
Jangan hanya di atas kertas, tapi benar-benar dilakuin.
Itu yang harapannya dari kami dan sebagai perwakilan para pemuda gitu.
Inilah yang kita katakan bahwa community led, community yang memimpin proses pembangunan.
Jadi kita bukan hanya melihat masalah makro, tapi kita melihat hal-hal yang mikro yang jelas ada di dalam masyarakat.
Dan menurut saya kita harus tetap optimis karena kita masih punya kesempatan untuk memperbaikinya.
Namun, tidak semua peserta menganggap peningkatan partisipasi masyarakat sipil adalah solusi yang cukup.
Untuk mencapai tujuan yang ingin dicapai dalam Konferensi PBB untuk Perumahan dan Pengembangan Kota Berkelanjutan.
Yang akan ditandatangani di Quito, Oktober mendatang.
Make urban development good for everybody in the city, good for people in the rural, and make a good linkages between urban and rural. The urban could become a better window for the rural in bringing the products. Meski terjadi perbedaan harapan atas deklarasi Habitat 3,
Konferensi ini memiliki arti yang penting.
Yaitu mengembalikan narasi pembangunan kota yang berkesinambungan ke ranah publik.
Rama Riyadi, Surabaya.